Bergabung melalui sambungan telepon Sutrisno, Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Provinsi Bali.
Pak Sutrisno, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Ya, Pak. Apa kabar, Mbak?
Baik Pak Sutrisno, terima kasih.
Pak Sutrisno, terkait dengan perpanjangan izin tinggal darurat warga negara Tiongkok yang berada di Bali.
Kami catat sebanyak 300 warga negara Tiongkok, Pak, sampai dengan hari ini, betul?
Yang sudah mengajukan atau memperpanjang izin tinggal mereka di Bali?
Ya, jadi melalui dua kantor imigrasi, kantor imigrasi kelas 1 TPI Ngurah Rai dan imigrasi kelas 1 Denpasar.
Laporan terakhir sampai hari ini sekitar 468 orang sudah melakukan.
Perpanjangan atau permohonan perpanjangan izin tinggal dengan keadaan terpaksa.
Oke, 468 orang ya Pak. Dan
Dan diperkirakan jumlah ini pasti akan terus bertambah karena data kami mencatat 3.000 warga negara Tiongkok sebenarnya yang berada di Bali ya.
Ya, kurang lebih demikian yang tercatat menurut data kami yang ada seperti itu.
Oke, perpanjangan izin tinggal.
Darurat ini seperti apa, Pak? Artinya batas waktu yang diberikan seperti apa, mekanisme prosedurnya seperti apa?
Ya, perpanjangan izin tinggal keadaan terpaksa ini diberikan yang sekarang ini sesuai dengan Peraturan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Nomor 3 Tahun 2000.
Dan surat edaran Dirjen Imigrasi nomor.

Bahwa perpanjangan izin tinggal dalam keadaan terpaksa ini diberikan kepada khusus orang Republik Rakyat Tiongkok yang masih berada di sini.
Oleh karena mereka belum bisa pulang ke negaranya. Demikian, Mbak.
Pak Sutrisno, datanya artinya gini, 3.000 warga negara Tiongkok, mereka adalah turis yang berada di Bali.
Sudah berapa lama mereka menghabiskan waktu di Bali?
Karena ini terkait dengan wabah virus corona.
Bagaimana proses verifikasi, bagaimana proses screening yang juga dilakukan terhadap mereka warga negara Tiongkok yang berada di Bali?
Untuk memastikan bahwa mereka tidak terpapar atau mereka.
Tidak terjangkit virus corona.
Karena artinya gini, virus ini atau wabah ini kan sudah terjadi beberapa minggu belakangan.
Dan mungkin saja mereka juga sudah tiba di Bali, berlibur di Bali di rentang atau masa waktu yang ketika wabah ini mulai merebak gitu.
Jadi untuk memastikan, artinya untuk memastikan keamanan dari sisi kesehatan, kenyamanan juga warga Bali, seperti apa prosesnya?
Oleh, kalau tidak salah waktu itu oleh Ibu Menteri Luar Negeri ya.
Bahwa tanggal 5, mulai tanggal 5 penerbangan yang ke Republik Rakyat Cina maupun yang ke maupun dari Republik Rakyat Cina di stop.
Nah, keluarlah surat Peraturan Menteri Hukum dan HAM nomor 3 tahun 2020 itu.
Setiap orang asing yang dalam kurun waktu 14 hari.
Kurun waktu 14 hari berada di Tiongkok.
Maka dia tidak boleh masuk ke Indonesia, khususnya di Bali ini.
Jadi mekanismenya adalah memang seluruh stakeholder yang ada di Bali ini sudah melakukan rapat-rapat dan koordinasi tentu.
Tugas pokok dan fungsi masing-masing.
Mengurus izin tinggalnya saja.
Bagaimana untuk mengetahui kurun waktu 14 hari itu adalah.
Kita cek di paspornya.
Tanggal berapa keluar dari Cina.
Untuk prosedur pemeriksaan kesehatan ada tidak, Pak?
Ya, tentu ada.
Tentu ada oleh.
Namanya kesehatan pelabuhan.
Itu mereka juga sudah menyiapkan alat sendiri, alat deteksi.
Setiap orang yang keluar masuk.
Setiap orang yang masuk.
Atau turun dari pesawat itu.
Harus melalui alat deteksi itu.
Tapi sebenarnya ini adalah.
Apa namanya, kesehatan pelabuhan, bukan kewenangan saya.
Untuk menjelaskan.
Tapi itu kurang lebih bayangannya seperti itu.
Kita kembali lagi ke.
Warga negara Tiongkok yang berada di Bali.
Artinya walaupun sampai dengan sekarang.
Tadi Pak Sutrisno menyebutkan.
Baru 468 ya Pak, kalau saya tidak salah ya tadi ya.
Mengajukan permohonan perpanjangan izin tinggal darurat ya.
Bagaimana pengawasan terhadap
Mereka yang sudah mengajukan izin tinggal.

Karena artinya dalam beberapa waktu ke depan.
Sampai dipastikan situasi itu kondusif, aman.
Mereka bisa kembali ke negara mereka.
Pengawasan seperti apa gitu?
Kemudian berarti kalau kita hitung-hitung.
Kalau total ada 3.000 warga negara Tiongkok yang ada di sana.
Yang belum mengajukan permohonan perpanjangan izin tinggal darurat.
Masih ada sekitar 2.532 orang lagi.
Kalau saya tidak salah hitung gitu.
Bagaimana dengan sisanya?
Iya, itu kan estimasi ya, Mbak ya.
Orang itu kan tidak hanya tinggal di Bali.
Orang itu kan bisa dia dari Bali menikmati liburannya ke tempat lain.
Misalnya ke Surabaya atau ke Jakarta.
Atau dari apa namanya dia ke NTT, NTB kan gitu.
Tapi kan itu pengawasannya juga kan khusus bagi orang yang.
Sudah melakukan perpanjangan dengan.
Keadaan terpaksa ini tentu pengawasannya seperti orang asing pada umumnya.
Oke, dalam hal misalnya penjaminan, artinya jaminan hidup selama mereka memperpanjang masa izin tinggal darurat itu seperti apa, Pak Sutrisno?
Ya, tentu kita sudah memprediksi mereka masih bisa hidup di sini dan seandainya saja.
Ya, mereka kehabisan katakanlah biaya hidup itu. Tapi di sini kan ada konsulat jenderalnya di sini.
Oke, artinya informasi kewajiban bagi mereka untuk bisa memperpanjang izin tinggal itu sudah disampaikan, sudah terinformasikan dengan baik ya Pak ya, dari KJRI Tiongkok sendiri ya?
Ya, tentu kita juga setiap ada orang yang berpanjangan.
Kita sampaikan kepada mereka juga, tolong kasih tahu kawannya apabila masih ada untuk yang mau memperpanjang ini, silahkan sekarang, jangan sampai nanti mereka sampai overstay misalnya kan gitu. Oke.
Oke, baik, baik, terima kasih Pak Sutrisno, Kepala Kanwil Kemenkumham Provinsi Bali sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Terima kasih, Pak Sutrisno.